Ini mungkin pinggang Umi gara-gara kepentok motor tadi kali ya?
Gak mungkin lah orang Ubi nibanin saya.
Jangankan Umi, Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, masih kuat saya.
Sok kuat banget.
Yang sabar Pak De ya.
Pakde ketiban tuh hitung hitung latihan.
Jadi kalau besok-besok Pak De ketiban Metro Mini udah kuat badannya.
Asun, kok kamu ada di sini?
Bukannya kamu masih di UKS?
Kamu nggak boleh ke sini.
Tenang aja.
Oe udah sembuh.
Ya, kita jadinya nggak bisa tukar-tukar kasur lagi dong.
Kalau teman sembuh udah sehat harus disambut dengan gembira.
Iya aja deh biasa.
Kalian mau makan enak.
Gak diundang.
Aku juga nggak diundang.
Ya kalau enggak, nanti aku ngomong aja ke ibu itu kalau kalian itu temen aku.
Ya kan ya, Dok?
Ya Allah, Kal.
Kalau kita nggak diundang, hukumnya haram kalau kita menghadiri acara itu.
Jadi kita jalannya berduaan gitu.
Dan jangan lupa juga sebelum kita berangkat.
Ya udah, nanti aku izin ya ke Ustadz Musa. Yaudah yuk.
Ya udah.
Mau parkir ya.
Ya, Pak Kiai, saya parkir dulu, Pak Kiai.
Oke.
Pak Kiai sehat?
Insya Allah sehat, nggak apa-apa.
Nggak usah, nggak apa-apa.
Gimana keadaan anak-anak sini?
Alhamdulillah semuanya lancar.
Oh, masuk dulu ya.
Boleh, terima kasih.
Mi, Abah lama nggak?
Ya, katanya cuma sebentar.
Umi lupa. Umi nggak.
Bilang sama
Astagfirullahaladzim.
Pak Kiai.
Pak Kiai nggak apa-apa? Enggak apa-apa. Saya memang ada sedikit pikiran. Maaf ya. Iya, nggak apa-apa.
Pak Kiai. Nanti ini biar saya beresin, biar saya bikinin aja lagi tehnya ya. Enggak usah udah. Ya udah, nanti biar saya Iya, sama-sama Pak Kiai. Makasih ya, Ustaz ya. Permisi. Ayo.
Pak Kiai, maaf ini tehnya. Astagfirullahaladzim, pakai dibikinin lagi. Udah nggak apa-apa Pak Kiai, biar seger.
Makasih ya. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam.
Ustadz, ada apa? Jadi begini ya, Pak Kiai, ada kejadian yang
Dirawat di rumah sakit Islam, Pak Kiai.
Baju Ustadz emangnya layangan apa ada apa sih? Kita mau izin buat makan. Ya Ustadz. Udah makan tinggal makan aja. Ini.
Ustadz mau nganter Kiai Amin ke rumah sakit ya. Kita tapi makan yang tara-tara, Ustadz. Iya, terserah kalian mau.
Makan sekarang, besok, minggu depan, bulan depan, tahun depan, terserah kalau kalian kuat makan.
Iya, masa mau makan nggak boleh diizinin, ntar kelaparan dong. Udah, ini Umi lagi.
Pak De, Pak De. Ustaz, Pak Kiai. Assalamualaikum. Di mana ruang UGD-nya?
Apa Kiai? Ustadz, ayo santri. Ustadz Musa. Ya Ustadz, saya masih nggak percaya Umi kecelakaan.
Ayo deh.

Aduh, masuk nggak ya?
Enggak masuk, enggak masuk, enggak.
Coba tanya sebelah lagi.
Masuk enggak, masuk enggak, masuk.
Masuk apa enggak nih?
Umi, gimana keadaannya?
Abah, Umi alhamdulillah, Abah.
Cuman ini aja nih rasanya pinggang kayak mau patah, Bah.
Tadi Umi pergi ke ATM gak pamit dulu sama Abah.
Umi nggak salah. Semuanya ini kan semata-mata kehendak Allah.
Udah tenang aja ya, yang penting Umi cepat sembuh.
Gara-gara kepentok motor tadi kali ya?
Gak mungkin lah orang Ubi nibanin saya.
Jangankan Umi, Ustadz Musa, Ustadz Ridwan masih kuat saya.
Sok kuat banget.
Yang sabar, Pak De, ya. Pak De ketiban tuh hitung hitung latihan.
Jadi kalau besok-besok Pak De ketiban Metro Mini udah kuat badannya.
Iya, maaf. Ini maaf saja.
Umi makan roti dulu ya.
Nggak usah, Nak. Nanti aja ya.
Iya Pak Kiai, kita mendapatkan undangan, Pak Kiai, dari warga, warga yang selamatan.
Oh iya, terima kasih. Insya Allah.
Acaranya habis maghrib, Pak Kiai.
Oh iya Pak Kiai, tadi juga ada warga yang menyampaikan ke saya.
Abah, katanya Umi udah boleh pulang hari ini.
Ya Allah, mudah-mudahan Umi lekas sembuh ya Umi ya.
Mau ki ke mana malam-malam begini?
Kita mau ngadirin tasyakuran di rumah warga. Kita diundang.
Mana surat izinnya?
Kalau mau keluar harus pakai surat izin.
Tapi kita udah izin sama Ustadz Musa.
Pokoknya kalau tidak ada surat izinnya, tidak boleh ki keluar.
Intinya tidak boleh keluar kalau tidak ada surat izinmu.
Ah, tidak.
Eh, mending kau masuk mi.
Kal, kamu kan udah tahu pintu belakang itu pas malam selalu ditutup.
Dan ini melanggar aturan.
Ini jalan satu-satunya, Dot.
Tapi kan kita udah diizinin sama Ustadz Musa buat kajatan itu, betul tidak?
Itu punya aku.
Ya udah lewat sini aja.
Ini aku bantuin kamu.
Itu kan Dodo.
ada surat isin
Kuat ya.
menang banget sih